Pernah cinlok gak sesama news anchor?
Pernah gue cinlok sama adalah salah satu news anchor.
Ini tapi jauh sebelum gue married sama Zizi ya.
Jadi di awal-awal gue siaran dan jadi news anchor di salah satu station.
Itu gue sempat pacaran tuh sama dua orang news anchor maksudnya.
Bukan dua orang bersamaan, tapi dari yang satu putus terus nyambung lagi ke news anchor yang lain.
Jadi pernah cilok sama sesama news anchor.
Ini kayaknya news anchornya kalau dengerin pasti dia termehek-mehek deh.
Atau jangan-jangan teringat-ingat lagi kenangan-kenangan masa lalu.
Mam, jangan marah ya, ini pertanyaan dari netizen nih, harus dijawab.
Kalau cinta yang sesungguhnya mah buat Mommy Zizi lah, tetap ya.
Pernah merasa bosan nggak muncul di TV terus?
Pernah banget gitu.
Bahkan salah satu alasan kenapa waktu itu gue resign
Dari CNN ya adalah, percaya atau nggak percaya, itu bosen siaran.
Jadi waktu ditanya sama atasan saya, sama Pemred saya waktu itu,
Mbak Titin, kenapa kok kamu mau resign gitu?
Padahal kamu ada di posisi yang ya bisa dibilang cukup apa ya, di atas lah ya.
Waktu itu saya udah punya program sendiri sebagai penyiar televisi dan kemudian punya acara sendiri gitu.
Itu kan ya tujuannya para anchor punya program sendiri dan saya sudah di situ gitu.
Lalu jawaban saya sederhana aja.
Saya ngerasa jenuh, fatigue gitu dengan siaran yang setiap hari ya selalu muncul di layar setiap pagi, udah bertahun-tahun rutinitas hidup saya nggak berubah.
Sehingga akhirnya ketika siaran itu saya udah nggak ada tantangan lagi gitu ya.
Datang ke kantor, saya udah tahu mesti ngapain.
Kadang-kadang saya udah nggak perlu lagi riset karena saya udah tahu aja topik yang mau diangkat itu kayak gimana dan how to deliver-nya udah.
Terlalu biasa gitu ya.
Mau ada prompter nggak ada prompter itu udah jadi hal yang biasa aja buat gue waktu itu.
Nah, saya nggak ingin kerjaan saya jadi toxic.
Jadi akhirnya daripada jelek buat diri sendiri, gue memutuskan untuk resign dulu.
Istilahnya sebetulnya break ya.
Gue pengen break selama setahun, melakukan hal yang sebelumnya belum pernah gue lakukan.
Dan alhamdulillah tuh selama setahun kemarin itu banyak hal-hal baru yang gue bisa lakukan.
Dari mulai main film,
Kalian, gue main film.
Gue tuh udah main film di 4 judul loh.
Mau tahu kelanjutannya seperti apa?